Ya, kita tunggu bersama ya perkembangan kasusnya seperti apa.
Namun sementara itu kita bergeser juga ke informasi yang menjadi sorotan berikut ini.
Sekelompok warga dengan membawa senjata tajam pada Rabu siang.
Mengamuk di pelabuhan penyeberangan Penajam Balikpapan, Kalimantan Timur.
Ya, mereka membakar rumah dan tempat usaha di kawasan yang menjadi calon ibu kota negara ini.
Kerusuhan terjadi di calon ibu kota baru, Kabupaten Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur pada Rabu siang.
Massa membakar rumah dan tempat usaha warga di pelabuhan penyeberangan.
Yang menghubungkan kota ini dengan kota Balikpapan.
Bahkan para pengemudi speedboat dan klotok yang biasa melayani penyeberangan Penajam Balikpapan Penajam.
Semuanya diusir hingga lari menyelamatkan diri.
Akibatnya, transportasi menuju Penajam menjadi putus total.
Menurut Kabid Humas Polda Kalimantan Timur,
Kombes Pol Ade Yaya Suryana.
Pemicu kejadian ini diduga.
Berawal dari keributan saat seorang pemuda pengendara motor.
Yang menggunakan knalpot bising pada 9 Oktober lalu.
Keributan tersebut kemudian berakhir dengan perkelahian yang berbuntut pada penikaman hingga tewas.
Keluarga korban tewas tak terima dan berbuntut penyerangan pada kelompok warga.
Yang berada di wilayah penyeberangan kapal speedboat dan klotok.
Padahal, polisi telah menangkap pelaku penyerangan.
Para pelaku yang melakukan tindak pidana.
Yaitu tepatnya penganiayaan.
Itu sudah diamankan dan dilakukan proses hukum.
Bahkan dilakukan penahanan di Polda Kaltim.
Namun hari ini.
Pihak kelompok yang korban itu melakukan upaya-upaya.
Ya, kita ketahui sendiri ada aksi pembakaran.
Sekitar pukul 17 waktu.
Indonesia Tengah, Kapolda Kalimantan Timur turun ke lokasi kejadian.
Untuk berdialog dengan pihak yang melakukan kerusuhan.
Kombes Pol Ade menyebut.
Situasi di sekitar pelabuhan pun terkendali.
Albertus Prayuda, Balikpapan.